Pengakuan terpidana mati Freddy Budiman yang menyebutkan
Keterlibatan aparat penegak hukum dalam jaringan narkoba bukan isapan jempol.
Keterlibatan petugas dalam bisnis narkoba di penjara.
Dibekingi aparat penjara sudah terjadi sejak lama.
Bagaimana bisnis ini bisa berkembang?
Berikut kesaksian mantan anggota Sindikat Narkoba Lapas.
Yang berbincang dengan koresponden CNN Indonesia.
Miftah Farid secara eksklusif beberapa waktu yang lalu.
Kemudian stafnya, itu saya yang memberikan. Ada yang rutin mingguan, ada yang rutin setiap hari. Jadi kan di lapas itu kan sistemnya shift gitu ya. Ketika petugas jaganya berganti, maka akan mencari saya untuk memberikan upeti.
Tapi setiap minggu, setiap bulan itu sudah ada jatah sendiri untuk terkait pimpinannya.
Yang pastinya tidak melalui pengiriman itu tidak kemudian diselundupkan oleh pengunjung gitu ya.
Tapi yang pastinya itu melalui orang dalam.
Orang dalam ini dalam hal ini adalah petugas.
Jadi ketika bandar merequest barang itu di luar untuk kiriman,
Jadi penguasa lapas ini.
Yang dalam hal ini narapidana itu.
Kemudian mengkondisikan supaya barang itu bisa masuk.
Nah, yang mengambil siapa? Yang mengambil adalah petugas.
Jadi pada saat saya mengelola uang itu kan dalam sehari itu bisa sampai 15 sampai 20 juta dalam sehari itu. Itu bersih.
Dan bahkan itu bisa lebih dari itu.
Jadi kalau untuk kebutuhan pengeluaran untuk upeti sipir,
Mel yang setiap hari harus dikasihkan ke petugas siaga.
Kemudian sampai transaksi, sampai untuk anak buah itu dikasih.
Keuntungan gitu diberikan.
Itu dalam seminggu itu lebih dari 100 juta pada saat itu.
Jadi bos saya itu 100 juta kemudian diberikan ke keluarganya gitu ya, dalam setiap minggu.
jadi cumara suara ini sangat baik
masih harga kakak juga sudah awake
untuk sebagai tatap kapib ini
sebelumaffiit mungkin satu atau dua hari yang sudah masuk app

Beberapa kali Badan Narkotika Nasional dan Kepolisian mengungkap.
saya tidak akan ketat hacia itu
Penjara, misalnya di Rutan Medaeng.
Namun upaya itu tidak berhasil menumpas jaringan bisnis narkoba.
Di penjara. Bisnis ini terbentuk karena
Lebih dari 60%.
Narapidana penghuni lapas dan rutan tersangkut kasus narkoba.
Situasi ini menciptakan pasar tersendiri.
Sipir terlibat bahkan menjadi tukang pikul bandar narkoba yang menjalani hukuman.
11 sipir pun dipecat karena terlibat jaringan narkoba.
Pegawai ada yang ditangkap oleh kita juga.
Bekerja sama dengan BNN.
Kita minta supaya ditahan dan kita langsung pemecatan.
Kemarin baru turun satu orang kita pecat.
Jadi memang kita tidak main-main di dalam pemberantasan narkoba.
Narkoba ini sudah lama.
Bukan barang baru di lapas.
Nah, sekarang baru kita lakukan sejak saya di sini.
Kita lakukan law enforcement yang betul-betul kuat.